Pandemi COVID-19 membuat penggunaan zakat digital meningkat.
Sejumlah lembaga amil zakat di Bandung, Jawa Barat juga menyatakan
Tren zakat digital mengalami kenaikan dari tahun-tahun sebelumnya.
Selain diperbolehkan secara syariat, zakat online atau daring dianggap memudahkan masyarakat.
Aktivitas transaksi digital terus meningkat termasuk dalam hal pembayaran zakat.
Menunaikan zakat tidak lagi harus secara konvensional, tetapi bisa melalui platform online.
Di masa pandemi COVID-19, ketika bertransaksi secara konvensional tidak dianjurkan.
Karena orang harus membatasi interaksi, banyak orang beralih ke zakat digital.
Sejumlah lembaga amil zakat berskala nasional yang berkantor di Bandung mencatat.
Tren zakat digital terus naik dari tahun ke tahun.
Salah satunya Lembaga Amil Zakat di Jalan Martanegara, Bandung.
Lembaga ini sudah mengembangkan zakat digital sejak 3 tahun lalu.
Dengan jumlah muzaki sebanyak 7.000, kenaikan per tahun mencapai 30 hingga 40%.
Kondisi yang sama juga dirasakan Lembaga Amil Zakat yang sudah berusia 23 tahun dan memiliki 31 cabang.
Sejak dikembangkan pada 2016, penggunaan zakat digital di lembaga ini sudah melampaui zakat konvensional.
Badan Amil Zakat Nasional atau Baznas Jawa Barat.
Selaku badan zakat negara yang menghimpun dan menyalurkan zakat, infak, dan sedekah.
Mengoptimalkan zakat online yang dimulai pada 2000.
Di Baznas Pusat, hal ini sudah dimulai pada akhir 2019.
Pada 2020, Baznas Jabar mampu melebihi target penghimpunan zakat dari platform digital.
Baznas Jabar menghimpun 2,1 miliar rupiah, melampaui target sebesar 1,4 miliar rupiah.
Tahun ini Baznas Jabar menargetkan.
2,5 miliar rupiah yang sampai April ini terrealisasi 30%.
Zakat secara online tidak mengurangi syarat sahnya berzakat.
Sebelum kita berzakat, kita membacakan niatnya.
Ada niatnya bisa dilihat di situ, lalu kita mengisi data diri gitu kan.
Setelah transfer gitu kan, nanti dapat notifikasi otomatis gitu.
Jadi istilahnya akad atau misalkan ijab kabulnya sudah terjadi secara online.
Dan insya Allah sah.
Banyak orang merasa dimudahkan dengan zakat digital.
Sebagaimana terlihat dari kenaikan angka penggunaannya.
Meski begitu, belum semua orang merasa cocok menunaikan zakat dengan cara ini.
Menurut saya sih lebih enak digital ya, soalnya bisa dilakuin di rumah.
Terus bisa kita lagi ngapain aja tuh bisa, pembayarannya juga lebih mudah.
Enak mana digital sama konvensional, dua-duanya sebenarnya ada plus minusnya.
Tapi kalau misalkan belakangan sih sebenarnya sering digital.
Terutama kan sekarang di era pandemi juga.
Kalau saya pribadi ya lebih suka yang langsung.
Karena kalau yang langsung kita lebih jelas gitu, langsung ketemu orangnya.
Ngasih ke orangnya dan lebih tepat sasaran lah intinya.
Selain dapat dilakukan melalui e-commerce, QR code, ataupun melalui layanan fintech.
Pembayaran zakat digital juga bisa dilakukan di website lembaga-lembaga amil zakat.
Misalnya saja Baznas Jawa Barat.
Pertama, ketik baznasjabar.org/zakat.
Ada zakat harta, zakat simpanan, zakat profesi, dan zakat perdagangan.
Untuk memudahkan dalam membayar zakat, ada juga kalkulator zakat.
Fungsinya kita bisa menghitung dulu berapa zakat yang harus kita keluarkan dari masing-masing jenis zakat tersebut.
Setelah tahu besarannya, langsung membayar zakat sesuai nominal yang sudah dihitung.
Dengan zakat online diharapkan dapat mempermudah.
Masyarakat dalam menunaikan zakatnya.
Apalagi dalam kondisi pandemi COVID-19 saat ini yang tidak bisa diprediksi kapan akan berakhir.
Zayul Haq, Helmi Suryanegara, Bandung.